Kamu udah nikah, ya kasihan Abah kan.
Abah kan juga butuh
Orang yang dampingin dia.
Abah butuh orang yang perhatian sama dia.
Kan gak mungkin kamu selalu ada buat Abah lagi nantinya.
Enggak ah, aku gak mau punya ibu tiri.
Apalagi ibu tirinya kayak mamanya Reva tuh.
Nyeremin banget, PR banget buat aku tuh.
Kamu sih apa-apa mikir ibu tiri itu jahat.
Ya doain aja supaya Abah.
Kira-kira teman-teman pada masih di warung babe nggak ya?
Cantik, anaknya macan.
Baik, Ma. Ada apaan, Ma?
Aduh, apaan, pertanyaannya gak asik deh kamu.
Mama tuh ada perhatian sama Boy.
Mama kangen tau sama Boy.
Ada apa, ada apa.
Dan temen temen boy juga pada semangat belajar.
Oh, harus itu.
Semangat belajar tuh harus.
Tahu kenapa? Itu demi masa depan.
Clara juga hebat loh.
Kamu tahu nggak?
Selain dia jadi model, dia juga tetep loh.
Sekolah nggak pernah ditinggalin.
Kok mama bisa tahu?
Ya tahu, mama kan pakai interview kalau ada model.
Terus pada saat interview.
Gitu. Terus kamu tahu nggak, Boy?
Anaknya kayaknya asik deh.
Enak diajak ngobrol.
Anaknya baik, ya kan?
Walaupun dia itu.
Jadi model ya?
Dia kerja, tapi dia.
Dia juga tetap mau ngebantuin.
Orang tuanya. Dia bantuin orang tuanya loh.
Dengan cara bekerja jadi model loh.
Aduh, hebat juga ya.
Terus ada lagi nih, nak.
Waktu mama nego.
Atau honornya dia.
Dia tuh enak banget.
Asik gitu loh, maksudnya yang gak.
Padahal mama itu butuh banget.
Si Clara untuk hadir.
Di acara enif pernikahannya.
Kalau dia nggak baik, dia bisa kan?
Mempergunakan kesempatan itu.
Dia bisa dong minta budget yang tinggi, bener.
Tapi dia gak ngelakuin itu loh, nak.
Iya sih, Ma.
Maksudnya Clara tuh emang anak yang baik.
Kayaknya Clara itu.
Udah dapet nilai plus.
Di matanya si Boy.
Pasti kaget kalau ternyata.
Baik kan ya, nak?
Yaudah kalau gitu mama mau tidur dulu ya.
Mama tidur aja udah.
Kok hai-nya beda gitu sih?
Aku lagi bete sama Abah.
Astaga, kenapa lagi sih, Rai?
Bete mulu kayaknya sama abahnya nih.
Abah sampai jam segini juga belum pulang-pulang.
Jam segini abahnya belum pulang.
Abah sendirian, Rey?
Om Dangdingdung malah udah pada tidur.
Tapi kamu tahu kan Abah mana?
Tadi sih Abah bilangnya.
Mau bantuin temennya nagihin utang.
Nagih utang juga kan gak gampang.
Kadang waktu minjem duit.
Itu bisa jadi teman.
Giliran nagihnya tuh bisa jadi musuh.
Jadi wajar aja kalau Abah lama bantuin temennya Abah itu.

Sekarang bantuin temennya nagihin utang, abah.
Pakaiannya rapi, wangi.
Terus tadi sisir sisiran dulu.
Kan gak kayak biasanya aja gitu.
Ya barangkali Abah.
Nyisir pakai baju rapi segala macam.
Biar yang ditagih ya nggak takut gitu sama Abah.

Dan Abah kayak biasanya kan udah kayak preman.
Ntar yang ditagih takut gimana?

Lagian kan yang penting Abah masih ngabarin kamu.
Jadi kamu jangan khawatir banget lah, Ray.
Tetep masih curiga tau gak sih sama Abah.

Abah tuh lagi jatuh cinta lagi.

Soalnya kelakuannya tuh beda, gak kayak dulu-dulu.
Sayang.
Ya udah biarin aja kalau emang abahnya jatuh cinta.
Kasian kali sama abahnya juga tuh.
Abah ngejomblo seumur hidup.
Nih, ntar kalau kita udah nikah.
Abah sama siapa? Masa sendirian?
Ih, kamu apa-apaan sih?
Enggak, maksudnya kamu udah nikah.
Ya kan?

Abah kan juga butuh orang yang dampingin dia.
Abah butuh orang yang perhatian sama dia.
Kan gak mungkin kamu selalu ada buat Abah lagi nantinya.

Enggak ah, aku gak mau punya ibu tiri.
Apalagi ibu tirinya kayak mamanya Reva tuh.
Nyeremin banget, PR banget buat aku tuh.

Sih apa-apa mikir ibu tiri itu jahat.
Ya doain aja supaya Abah tuh dapet yang baik.
Ya kan? Gak semuanya ke ibu tirinya Reva lah.
udah kamu juga percayalah sama abah

Aku aja percaya sama Abah gimana orangnya.
Pokoknya gak ada alasan apa pun.
Aku gak mau punya ibu tiri, oke?
Ya udah, itu kan terserah kamu.
Aku sih cuma ngasih masukan aja.
Kasian sama Abah.
Aku lanjut belajar dulu ya, Yang.
Tante Marisa mau menjodohkan.
Boy dengan wanita yang ada di foto itu, Mas.
Ya, maksudnya aku sih.
Supaya Reva nggak begitu.
Terlalu mencintai Boy.
Secepatnya kita harus dekatkan Reva.
Karena aku yakin banget ya, Mas.
Doni ini lebih baik.
Karena kita udah begitu deket sih.
Jadi Tante Marisa kalau ada apa-apa.
Memang suka curhat.
Cerita ke aku gitu.
Iya, tapi kenapa kamu bisa deket?
Padahal kan kamu tahu kalau mamanya Boy.
Ya, aku nggak mau.
Ngejauh begitu aja, Mas.
Aku mencoba menetralisir.
Supaya Tante Marissa itu mindsetnya.
Tapi aku gak mungkin secara frontal menjelaskan.
Kalau Reva yang seperti yang.
Dipikirkan, ya aku secara perlahan.
Agar image-nya Reva itu nggak begitu.
Jelek di mata Tante Marisa.
Kalau aku terlalu frontal nanti.
Yang ada Tante Marissa mikir.
Dan yang ada enggak ketahuan.
Kalau Reva itu adalah.
Siapa siapanya aku gitu, Mas.
Kan Tante Marisa gak tau.
Kalau Reva itu anaknya aku dan aku sudah.
Mas gak suka kalau kamu deket deket sama dia.
Mas udah gak respect lagi sama yang namanya Marissa.
Apalagi dia sudah menjelek-jelekan.
Udah, Mas jadi.
Mama istirahat dulu ya.
Mendingan gue sih ke mana mana.
Lu masih di warung Babe?
Iya boy, gue sama anak-anak yang lain masih di warung babe nih.
gue masih di warung babe nih
Gue tadi sebenarnya mau ke warung Babe.
Cuman pas di jalan.
Gue dikejar-kejar sama anak.
Ya, Boy, nyantai aja, Boy.
Lagian urusan keluarga lu lebih penting, Boy.
Nah, abis itu gue ditelepon sama.
Katanya gue disuruh balik.
Soalnya bokap sama nyokap gue tuh lagi berantem.
Jadi gue harus nenangin mereka dulu.
Ya masalah biasa lah.
Kan kalau misalnya malam gue ke sana.
Mungkin udah kemaleman banget.
Ya, gue sekarang mah.
Lebih enakan kok, nggak apa-apa, Boy.
Besok besok aja kita bahas masalah ini ya.
Ya Boy, makasih ya.